Seorang pedagang bakso di Bogor terluka pada bagian tangan setelah sepeda motor yang digunakan untuk berjualan terbakar saat sedang mengisi bensin eceran.
Adapun di Kota Meulaboh Aceh, dua unit bangunan toko kelontong dan warung kopi terbakar akibat kebocoran tabung gas 3 kg.
Sepeda motor milik pedagang bakso keliling terbakar saat mengisi bensin eceran di Kompleks Graperi, Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Senin siang.
Sejumlah warga mencoba menolong dengan menyiramkan air.
Warga menduga kebakaran terjadi karena pedagang bakso keliling lupa mematikan kompor dagangannya yang menyebabkan terjadinya kebakaran ketika cipratan bensin menyambar api pada kompor.
Sepeda motor dan gerobak.
Dagangan pun ludes tidak tersisa dilalap api.
Meski tidak ada korban jiwa, pedagang bakso keliling menderita luka bakar pada bagian tangan.
Pada Selasa siang, sejumlah sukarelawan pun memberi bantuan uang untuk modal tambahan setelah video yang memperlihatkan peristiwa kebakaran itu menjadi viral.
Di media sosial. Warga desa Drien Rampak, Kota Meulaboh, Kabupaten Aceh Barat, Aceh panik saat dua unit bangunan toko kelontong dan warung kopi terbakar.

Diselamatkan. Kerugian diperkirakan mencapai 40 juta rupiah. Tiba-tiba ada apinya situ, nggak tahu lagi dari mana. Tadi mulai terbakar dari depan atau dari belakang? Dari belakang. Oh, dari belakang.
Api dapat dipadamkan setelah 3 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan selama 2 jam.
Kebakaran dipicu oleh kebocoran selang tabung gas 3 kg di dapur sebuah toko kelontong.
Kebakaran ini juga menyebabkan aliran listrik di kota Meulaboh dipadamkan selama 2 jam.
Tim Liputan CNN Indonesia.